Ini lagi di jalan, Tante.
Kamu cepetan ya jemput Revanya.
Terus kalau bisa Alex.
Kalau misalkan dia masih mau.
Coba aja gue udah sembuh.
Yang ada gue bikin perhitungan sama Rio.
Sepertinya memang licik.
Dan nggak pernah mau nyerah.
Cuman itu yang gue suka dari dia.
Dia emang gak pernah nyerah.
Dan semangatnya sangat kuat.
Tapi sayang caranya salah.
Bukan cara kesatria.
Gua sembuh, gua akan bikin perhitungan sama lo.
Seberapa banyak duitnya bergunung-gunung tuh.
Cuma belum dibagiin aja.
Gak usah dibagiin, bagiin.
Eh, Meli ya, pokoknya mulai sekarang.
Awas aja kamu kalau ketahuan lagi masih jalan sama si cacing kremi itu.
Pokoknya Mama pindahin kamu sekolah ke Jogja kan, Ma?
Ke Jogja kan?
Sekarang sana ke kamar.
Sebel banget jadi anak.
Udah cepetan.
Gue masih belajar nih.
Kan kalau lo enak bisa belajar di rumah.
Kalau gue mau belajar di mana lagi?
Lo pulang duluan aja gak apa-apa kok.
Kan naik taksi gampang kok.
Kal, Yan, duluan ya.
Sabar dulu dong.
Sesuatu sama lo.
Ini penting banget.
Lo kangen ya sama gue?
Nanti aja deh ya.
Soalnya gue buru-buru.
Tapi bentar aja.
Satu jam deh.
Kok gue tiba-tiba jadi kepikiran tentang Boy terus ya?
Gue jadi ngerasa bersalah sama dia.
Kok lo mau sih dianterin sama Alex?
Rek, gue kasih tau sama lu ya.
Yang baik cuma kalau ada maunya doang.
Kayaknya gue harus.
Harus telepon dia deh.
Tapi kan HP gue disita.
Boleh pinjam HP-nya bentar gak?
Gue mau pakai buat nelpon.
Buat Reva mah apa tuh yang enggak?
Saya masih banyak.
Dia nggak pulang ke rumah itu artinya gue bisa.
Kalau bisa dia ngambek aja terus menerus.
Dan lebih bagus lagi.
Kalau Mas B nyuruh dia pindah ke asrama.
Biar aman dan tentram dan nyaman.
Dan gue bisa deket terus sama Boy tanpa ada penghalang si Reva itu.
Benar, benar, benar. Gue seneng banget deh.
Kalau gue sama Boy bakalan bersatu dan gak ada yang bisa gangguin gue lagi.
Reva pindah ke asrama, gue bisa menguasai semua hartanya Mas B.
Sama gue karena gue bisa dapetin duitnya Mas B semuanya.
Dan Boy pasti beruntung banget bisa dapetin gue.
Dia orang yang sangat beruntung.
Udah ada kabar dari Reva?
Kemarin kan kamu dapat kabar dari Alex.
Bisa nggak kamu tolong minta teleponin ke Alex?
Kamu lagi di mana, Lex?
Ya udah gak apa-apa, makasih Alex.
Alex itu lagi ada ujian, Mas, jadi nggak bisa.
Aduh, gimana ya?
Nah, ini kan jam pulangnya Reva.
Sekarang Mas mau jemput dia ke sekolah.
Kasian kan, dia mau tidur di mana?
mas berangkat dulu ya
Alex, kamu lagi di mana?
Ini lagi di jalan, Tante, mau jemput Reva.
Kamu cepetan ya jemput Revanya.
Terus kalau bisa, Alex.
Kalau misalkan dia masih